Hasil observasi LPSK terhadap istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi atau PC.
Menyebutkan bahwa PC mengalami gejala gangguan mental.
Apakah jika dinyatakan tidak memiliki kompetensi psikologis?
Masih dapat memberikan keterangan dan bersaksi di pengadilan.
Kami bahas malam hari ini bersama Suparji Ahmad, pakar hukum pidana.
Universitas Al Azhar Indonesia atau UAI.
Selamat malam, Pak Suparji.
Malam, Mbak Tiffany. Baik.
Pak Suparji, hasil observasi atau pemeriksaan dari LPSK terhadap Putri Candrawathi.
Atau istri dari Irjen Sambo.
Menyatakan bahwa yang bersangkutan mengalami masalah atau gejala gangguan mental.
Artinya jika dinyatakan tidak memiliki kompetensi psikologis.
Apakah yang bersangkutan masih dapat memberikan keterangan atau kesaksian di pengadilan?
Ya, pertama memang.
Hukum pidana kita itu kan sistemnya dualistis ya.
Ada pemisahan antara perbuatan pidana dan pertanggungjawaban pidana.
Tidak semua perbuatan pidana itu berimplikasi pada pertanggungjawaban pidana.
Sangat tergantung kemampuan untuk bertanggung jawab.
Apakah ada alasan menghapus pidana atau tidak.
Yaitu berupa alasan pembenar ataupun alasan pemaaf.
Alasan pembenar itu adalah adanya faktor eksternal misalnya.
Ada perintah atasan.
Perintah jabatan, atau kemudian ada bahaya paksa, bila paksa.
Sehingga kemudian menyebabkan yang bersangkutan melakukan perbuatan pidana.
Faktor internal adalah faktor psikis.
Faktor kejiwaan seseorang.
Misalnya tidak sehat, gangguan jiwa, dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian yang bersangkutan itu dimaafkan untuk diminta pertanggungjawaban.
Namun demikian, tentunya tidak mudah mengkonstruksikan seseorang mengalami gangguan kejiwaan.
Di dalam pasal 44, pasal
KUHP, memang kalau orang mengalami gangguan kejiwaan.
Sekali lagi, gangguan kejiwaan itu tidak diminta pertanggungjawaban pidana.
Namun itu tentunya kan tidak hanya sepihak misalnya.
Mengaku dari yang bersangkutan.
Atau kemudian keterangan satu pihak.
Perlu ada sebuah proses pemeriksaan.
Untuk memastikan bahwa yang bersangkutan itu memang mengalami gangguan psikologis.
Jadi dipanggil dulu oleh penyidik.
Terus kemudian, oh ternyata ada gangguan psikologis.
Tanyakan pada psikiater, tanyakan pada psikolog.
Untuk kemudian dilakukan semacam assessment.
Lakukan semacam pembinaan, pengarahan.
Supaya kemudian dia bangkit.
Supaya dia kemudian kembali sehat.
Kemudian psikisnya tidak terganggu.
Kemudian dia minta pertanggungjawabannya.
Jadi di sini kita tidak bisa kemudian mensimplifikasi.
LPSK mengatakan ada gangguan psikis.
Terus kemudian dia tidak bisa dimintai pertanggungjawaban pidana.
Tapi menurut saya, mengingat yang bersangkutan adalah.
Memiliki kedudukan yang penting.
Kedudukan yang sangat strategis.
Dalam perkara ini sebagai saksi.
Yaitu melihat, mengalami, dan mendengarkan secara langsung.
Maka harus diperiksa terlebih dahulu.
Untuk memastikan tentang kondisi kejiwaan yang bersangkutan.
Kalau memang ada gangguan kejiwaan yang bersangkutan.
Perlu dilakukan pengobatan.
Perlu dilakukan terapi.
Supaya kemudian dia bisa pulih.
Supaya nanti kemudian yang bersangkutan bisa memberikan keterangan.
Karena kalau ini tidak dilakukan.
Maka nanti akan merugikan yang bersangkutan.
Nanti akan ada pernyataan sepihak dari pihak.
Misalnya penegak hukum.
Kemudian tadi ada desakan.
Ditetapkan menjadi tersangka.
Misalnya, meskipun itu tidak mudah.
Akhirnya ditetapkan jadi tersangka.
Terus kemudian nanti diperiksa di pengadilan.
Dimasukkan misalnya untuk pemulihan kejiwaan yang bersangkutan.
Ini kan merugikan yang bersangkutan.
Mencemarkan nama baik yang bersangkutan.
Kalau dianggap misalnya.
Dia tidak sehat.
Jadi menurut saya ini kita tidak bisa sekali lagi.
Dia tidak memiliki kompetensi psikologis.
Terus kemudian dibebaskan dari tanggung jawab hukum.
Tanggung jawab hukum itu apa?
Setidaknya dia sebagai saksi.
Untuk membuat terang benderang perkara ini.
Tidak memiliki kompetensi secara psikologis ini.
Bukan mutlak atau semata.
Berdasarkan assessment.
Atau observasi dari LPSK ya Pak Suparji ya.
Assessment atau observasi.
Dari ahli-ahli dalam hal ini kita katakan.
Psikolog atau psikiater.
Di luar dari assessment LPSK sendiri.
Karena LPSK menyebutkan.
Bahwa yang bersangkutan.
Menutup komunikasi dengan LPSK.
Namun kepada penyidik Barreskrim.
Yang cukup panjang.
Dibandingkan ketika bertemu dengan LPSK sendiri, Pak Suparji.
Ya, ini kan kewenangan penyidik gitu loh.
Ini kewenangan penyidik.
LPSK kan memberikan perlindungan saksi dan korban.
Misalnya dalam hal ini.
Saksi yang bersangkutan.
Atau yang bersangkutan merasa sebagai korban.
Terus kemudian mengadukan pada LPSK.
Tujuannya LPSK itu adalah.
Proses hukum itu berjalan apa adanya.
Tidak boleh ada tekanan.
Tidak boleh ada ketakutan.
Tidak ada boleh paksaan.
Maka saksi harus mengungkapkan apa adanya.
Korban pun juga begitu.
Oleh karena itulah.
Ada urgensinya LPSK.
Tapi bukan dalam kapasitas.
Bukan dalam konteks untuk mengatakan.
Bahwa yang bersangkutan bisa diperiksa atau tidak diperiksa.
Ini adalah kepentingan penyidik.
Kepentingan untuk membuat terang benderang perkara.
Untuk mencegah fitnah.
Untuk mencegah berbagai macam spekulasi.
Maka diperlukan pemeriksaan yang bersangkutan.
Jangan sampai justru merugikan yang bersangkutan nanti.
Terus kemudian ditetapkan menjadi tersangka.
Untuk lebih progresif.
Untuk lebih produktif.
Melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Sekali lagi teknisnya gampang. Ya.
Ternyata ada hambatan.
Terus kemudian didatangi.
Ternyata ada hambatan.
Oh, hambatan psikologi.
Untuk kemudian bisa.
Psikologi yang bersangkutan.
Jadi tidak bisa kemudian mendasarkan.
LPSK mengatakan begitu.
Terus yang bersangkutan tidak bisa diperiksa.
Bukan itu konteksnya saya kira. Ya.
Tidak bisa dijadikan referensi utama.
Tapi juga sekaligus tidak bisa.
Dijadikan hasil akhir.
Atau tidak memiliki kompetensi psikologis.
Sehingga tidak ada pemeriksaan.
Tetap ada pemeriksaan.
Akan ada.
Sampai yang bersangkutan.
Betul-betul pulih kondisinya.
Untuk memberikan keterangan.
Begitu ya Pak Suparji ya?
Kalau memang ada hambatan.
Dilakukan misalnya pendampingan.
Supaya dia pulih lagi.
Karena tentunya kan.
Tentunya yang bersangkutan.
Tidak akan selama-lamanya.
Melakukan penderitaan seperti itu.
Atau kemudian tidak mampu.
Tentunya kan perlu.
Terang benderang perkara ini.
Salah satunya kan.
Saintifik itu bisa.
Kemudian uji balistik.
Yang bersangkutan tuh.
Mengalami gangguan kejiwaan.
Inilah kepentingan penyidik.
Kemudian LPSK seperti itu.
Disebutkan bahwa yang bersangkutan.
Atas peristiwa ini.
Jika tidak mendapatkan.
Di balik ini semua?
Jadi memang ini.
Istilah saksi kunci.
Dalam keterangan di sini.
Kurun waktu itu.
Dalam peristiwa tadi itu.
Ada di lingkungan itu.
Kalau yang bersangkutan.
Adalah memiliki keterangan.
Perkara tadi itu.
Dan di sini.
Yang selama ini.
yang bersangkutan.
Jadi nggak perlu khawatir.
Bahwa ini adalah.
Dan di situlah nanti.
Sebagai saksi kunci.
Keterangannya sangat berpengaruh.
Namun dengan kondisi yang sekarang.
Bagaimana pertanggungjawaban.
Kalimat demi kalimat.
Atau masih dalam.
Dan lain sebagainya.
Bagaimana pertanggungjawaban?
Dari keterangan saksi.
Dalam kondisi ini.
Kan dalam proses.
Memperoleh kebenaran material.
Ada alat bukti.
Ada keterangan tersangka.
Semua adalah sebuah rangkaian.
Di situ nanti.
Di mana ada satu saksi.
Dengan fraksi yang lain.
Antara alat bukti satu.
Dan alat bukti yang lain.
Antara saksi satu.
Dengan fraksi yang lain.
Sebuah kebenaran material.
yang disebut dengan
Kebenaran yang sebenarnya.
Kebenaran yang sesuai.
Dalam hal ini tentunya.
Penyidik kan sudah menetapkan.
Nah, ini kan berdasarkan.
Dua alat bukti.
Sehingga yang bersangkutan.
Atau kemudian tersangka yang lain.
Tapi persoalannya kan.
Tidak berhenti di situ.
Hal yang belum terjawab.
Apa yang melatar belakang.
Peristiwa pidana tersebut.
Bahwa yang bersangkutan itu.
Keterangan yang sebenarnya.
Jadi ini adalah.
Satu kepentingan juga yang bersangkutan.
Kepentingan juga buat.
Ini mendapatkan sebuah keadilan.
Tidak hanya di kasus ini.
Tapi mungkin di banyak kasus.
Luar di sana.
Saksi menjadi tersangka.
Itu mungkin saja terjadi.
Betul Pak Suparji ya?
Seiring dengan berjalannya.
Nah, seiring dengan
Jalannya pemeriksaan ini.
Mengalami gangguan kejiwaan.
Gejala gangguan mental.
Namun seiring dengan
Sebagai tersangka baru.
Atau sebagai tersangka.
Berdasarkan minimal dua alat bukti.
Melakukan suatu tindak pidana.
Dengan menggunakan alat bukti.
Alat bukti yang lain.
Yang ditemukan oleh penyidik.
Misalnya keterangan saksi yang lain.
Surat yang lain.
Atau bukti-bukti misalnya.
Rekaman CCTV yang lain.
Yang bersangkutan.
Melakukan tindak pidana.
Itu akan menimbulkan satu problem.
Belum pernah diperiksa.
Atau sebagai seorang saksi.
Dengan alat bukti.
Alat bukti pemanggilan saksi.
Perlu ditunjukkan juga.
Apakah pernah ada pemanggilan?
Oleh yang bersangkutan.
Apakah ada jeda waktu?
Dan pemanggilan kedua.
Memang ada keterangan.
Yang bisa dipertanggungjawabkan.
Karena sering kali kan.
Dalam perkara perkara tertentu.
Orang minta ditunda.
Diperiksa sebagai saksi.
Itu adalah hal yang biasa.
Ada jangka waktunya.
Dan ketika misalnya.
Ada mengalami gangguan kejiwaan.
Untuk mendukung pemulihan kondisi yang bersangkutan.
Jadi kembali pada pertanyaan.
Bahwa seorang saksi.
Potensi menjadi tersangka.
Itu memang ada.
Dari alat bukti.
Alat bukti yang menunjukkan.
Adanya tindak pidana.
Atau keadaan yang bersangkutan.
Melakukan tindak pidana tersebut.
Oke.
Menarik kita.
Setiap hari pasti ada.
Dan kita harapkan.
Dalam waktu dekat.
Semuanya bisa terkumpul.
Jawaban yang jelas.
Sesungguhnya itu seperti apa.
Terima kasih Pak Suparji.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.